Dan untuk mengetahui perkembangan kasus puluhan ekor kucing peliharaan dan kucing liar mati mendadak di Sunter Agung, Jakarta Utara.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Desi Aritonang.
Selamat siang, Desi. Desi, apakah sudah ada hasil uji lab terkait penyebab pasti kematian puluhan kucing ini?
Apakah karena virus ataukah karena sebab lain, Desi?
Sempat viral atau geger beberapa hari yang lalu, di mana saat ini memang sedang dilakukan adanya imunisasi diberikan kepada kucing-kucing di kelurahan ini, baik dari RT lainnya maupun yang dari RT 12 itu boleh mendaftarkan diri ke lokasi imunisasi tempat saya berada sekarang ini.
Kalau saya bisa menyampaikan bahwa dari RT 05 yang membawahi 20 RT itu ada sebanyak RT 1, 2, 4, 6, dan RT 11, 12, RT 15, dan RT 19.
Yang kedapatan terdapat 21 kematian kucing pada beberapa hari yang lalu.
Namun sampai pada hari ini itu datanya bertambah menjadi
Ekor kucing yang mati mendadak seperti itu, informasi dari Ketua RW 05 sampai pada hari ini.
Dan untuk dari total 26 kucing yang mati itu, kami bisa menyampaikan hasil lab dinas dari KPKP itu.
Diinformasikan bahwa kematian kucing tersebut itu bukan teracuni.
Jadi saya tekankan sekali lagi bahwa ini bukan karena racun.
Tapi masih perlu dilakukan uji lebih lanjut.
Yang lebih komprehensif, di mana sampel tambahan.
Itu yang tadinya ada sebanyak kucing mati yang diperiksa oleh Dinas KPKP, itu ada di bawah 10 kucing hidup kemudian.
Yang dibawa sampel darahnya dari 10 ekor kucing itu dibawa ke Balai Laboratorium Kementerian Pertanian di Subang, Jawa Barat.
Yang hasilnya nanti akan disampaikan kurang lebih sekitar 14 hari ke depan, terhitung dari 13 Juli yang lalu untuk pengambilan sampelnya.
Saya akan ajak Anda untuk melihat sedikit kondisi.
Dari imunisasi yang diberikan kepada kucing-kucing di sekitar RW 05 ini.
Permisi ya Mas ya, ini sudah dibawa kucingnya ya.
Ya, saya mau tunjukkan sebentar di sini.
Di RW 05 ini setidaknya, permisi Mbak, boleh sebentar ya. Setidaknya ada 98 ekor kucing yang terdaftar di sekitar RW 05 Sunter Agung, Jakarta Utara.
Di mana sampai siang ini itu sudah ada 70 ekor.
Yang mendaftarkan, yang terdaftar maksud kami, didaftarkan oleh para pemiliknya untuk bisa mendapatkan imunisasi pemberian vitamin.
Yang bisa memberikan atau meningkatkan vitalitas tubuh dari kucing itu sendiri.
Dan juga mendapatkan sterilisasi yang nantinya akan dikerjakan atau dilakukan pada esok hari atau pada Senin mendatang.
Namun dengan syarat-syarat seperti adanya puasa terlebih dahulu jika sterilisasi ingin dilakukan.
Selain imunisasi juga setelah
Proses screening kesehatan kucing dan dinyatakan sehat.
Maka kucing bisa mendapatkan vaksin.
Yaitu vaksin rabies yang diberikan dari Dinas KPKP.
Dan juga bekerja sama dengan Sudin KPKP Jakarta Utara di setempat.
Dan ini juga kita bisa menyampaikan bahwa sampai saat ini animo masyarakat untuk bisa mendaftarkan kucing-kucing mereka.
Berupa vitamin dan juga vaksin rabies itu masih terus meningkat.
Karena yang tadinya dijadwalkan sampai 11.30 saja.
Itu sampai saat ini masih banyak warga yang berdatangan untuk bisa mendaftarkan, mendapatkan vaksinasi pada kucing mereka.
Dan saya akan mengajak Anda.
Untuk bisa berbicara kepada
Berbincang kepada Ibu.
Suharini di Kepala Dinas KPKP Provinsi DKI Jakarta.
Ibu Suharini, selamat siang.
Ibu sudah menyempatkan untuk memantau kegiatan imunisasi hari ini ya, Bu.
Kalau boleh vaksinasi. Kalau boleh disampaikan lebih lanjut, Bu.
Hasil laboratorium mungkin masyarakat masih ingin mendengarkan lebih lengkap daripada laporan saya itu.
Apa hasil dari temuan Dinas KPKP, Bu, untuk pemeriksaan kemarin?
Jadi hasil dari laboratorium kami secara patologi maupun nekropsi itu tidak.
Organ dalamnya ditemukan dalam kondisi yang normal.
Artinya apa? Artinya tidak di keracunan gitu ya, ataupun diracun.
Tetapi memang ditemui ada cacing di lambungnya.
Nah, kemudian yang seperti pagi hari ini kita ketahui tindak lanjut kita.
Siang nanti kita akan melakukan disinfeksi atau biosecurity.
Bekerjasama dengan kawan-kawan kelurahan dan kecamatan.
Untuk lingkungan RW dan RT di sini.
Nah, pada pagi hari ini kita melakukan kegiatan.
Pengobatan, kemudian vaksinasi.
Oke. Nah, Itu untuk yang hasil yang tadi sempat Ibu sampaikan.
itu cacing seperti apa bu
Seberapa bahayanya dan seberapa kita harus sebagai pemilik menghindari itu bisa terjadi pada kucing-kucing kita? Ya, jadi itu biasanya adalah karena pola makan gitu.

Berlanjut akut. Nggak mungkin.
kalau cacingan pasti itu berlanjut akut

Pasti akan menyebabkan malnutrisi.
Kalau malnutrisi biasanya dia akan mudah
Serang penyakit gitu.
Nah, itu yang perlu kita sampaikan.
Kita pada hari ini, pada saat kita memberikan pengobatan, vaksinasi.
Kita lakukan edukasi kepada pemiliknya.
Jadilah pemilik yang bertanggung jawab.
Caranya adalah dengan memberikan makanan-makanan yang sehat kepada mereka.
Memberikan tempat tinggal yang layak untuk mereka.
Kalau mereka sakit itu diberikan pengobatan.
Dan dilakukan secara rutin vaksinasi.
Semuanya gratis dari Pemprov DKI.
Oke, baik. Nah, ini setelah kegiatan pada hari ini, Bu.
Hasil evaluasinya nanti akan.
Mana tahu pada beberapa hari ke depan masih ada kucing-kucing yang mati seperti itu.
Jadi kemarin kita melakukan investigasi.
Investigasi tidak hanya dari kami sendiri, Pemprov.
Tapi kami melibatkan Balai Besar Veteriner Subang.
Kalaupun nanti ada indikasi yang lainnya.
Jadi akan lebih mudah kita mitigasi.
Nah, hari ini memang itu adalah tindak lanjut kita.
Kita hari Senin dari kawan-kawan wilayah.
Menyelenggarakan yang namanya Rakorwil.
Rapat koordinasi wilayah.
Itu yang nanti kita akan sampaikan.
Yang penting sesungguhnya adalah bagaimana mitigasi wilayah-wilayah lainnya.
Supaya tidak terjadi yang seperti ini.
Dengan cara apa?
Kalau dari kita sendiri adalah mempertahankan DKI Jakarta bebas rabies.
Dengan cara vaksinasi.
Dengan cara pengendalian populasinya itu.
Sterilisasi yang akan kita lakukan juga pada hari Senin nanti.
Baik, semoga semuanya berjalan baik dan lancar.
Dan tidak ada kematian susulan ya Bu ya.
Terima kasih, Bu.
Tugasnya.
Nah, yang paling penting memang betul sekali bahwa adalah menjaga kesehatan dari kucing-kucing yang kita pelihara.
Dan juga menjaga makanan yang atau asupan yang diberikan.
Agar temuan seperti cacing dalam tubuh maupun adanya potensi virus itu tidak sampai terjadi.
Dan yang paling penting adalah dipelihara di dalam rumah untuk sementara waktu, tidak dibiarkan berkeliaran di keluar.
Dan nanti kami akan update kembali seperti apa kondisi di sini.
Kembali Anda ke studio.
Kepala Dolomit.
Jadi hingga Jumat siang ini sudah ada 26 kucing begitu ya yang mati mendadak.
Dan juga ini bukan karena racun, tapi lebih disebabkan oleh virus.
Dan imbauannya tadi dari Sudin KPKP adalah bagi para pemilik kucing untuk bertanggung jawab memberikan makanan yang sehat.
Sehingga kucing tidak sampai terkena penyakit.
Terima kasih Desi.
Kita terus tunggu bagaimana perkembangan terbaru dari kasus kematian puluhan kucing di Sunter, Jakarta Utara ini.